Kota Jayapura merupakan barometer pembangunan di Provinsi Papua dan Papua Barat.
Meraih WTP murni sebanyak 8 kali berturut-turut.
Kabupaten di Bumi Cendrawasih menjadikan Kota Jayapura sebagai role model.
Baik dalam pelayanan publik, penataan kota maupun pencegahan korupsi.
Di bawah kepemimpinan Wali Kota Ben Hur Tommy Mano.
Apa saja capaian Kota Jayapura dalam 10 tahun ini?
Bahkan dalam masa pandemi COVID-19.
Sejak pandemi COVID-19 menular ke Papua pada 15 Maret 2020,
Pemerintah Kota Jayapura melakukan sejumlah langkah antisipasi.
Seperti evaluasi penanganan COVID tiap bulan.
Membuat instruksi wali kota dan penegakan hukum di tempat-tempat umum.
Kebijakan pemerintah kota yang diiring kesadaran masyarakat.
mengikuti prokes pandemi covid sembilan belas
Pun berbuah manis.
Pada akhir tahun 2021, Kota Jayapura mengalami zero COVID.
Atau tanpa kasus COVID-19.
Dalam menggerakkan roda ekonomi selama pandemi,
Wali Kota Jayapura mengeluarkan sejumlah kebijakan.
Antara lain penerapan jam aktivitas masyarakat.
Serta berkoordinasi dengan Kementerian Pariwisata.
Dalam menstimulus hotel dan restoran yang aktif membayar pajak.
Saya mengeluarkan instruksi wali kota.
Jam aktivitas masyarakat itu dimulai pada pukul 06.00 sampai dengan pada pukul 11.
Sehingga ini juga membantu perekonomian masyarakat di Kota Jayapura.
Dan juga saya menyurati Menteri Pariwisata.
Dan membantu dana untuk kita salurkan kepada hotel-hotel.
Restoran yang membayar pajak.
Indeks Pembangunan Manusia atau IPM Kota Jayapura.
Meraih kategori sangat tinggi di Provinsi Papua.
Menurut data BPS, IPM Kota Jayapura pada tahun 2021.
Mencapai 80,11 atau tumbuh 0,21%.
Dibandingkan dengan capaian tahun 2020.
Sementara di sektor pendidikan,
Rata-rata lama sekolah sebesar 11,57 tahun.
Atau meningkat 0,01% dibanding tahun 2020.
Fokus pada pendidikan.
Pemberdayaan ekonomi dan tata kelola pemerintahan yang bersih dan berwibawa.
Membawa kota Jayapura pada sejumlah pencapaian.
Antara lain meraih predikat wajar tanpa pengecualian selama 8 kali berturut-turut.
Sehingga Kota Jayapura menjadi role model bagi kabupaten-kabupaten lain di Papua.
Dan juga kita Kota Jayapura adalah kota yang bersih yang di wilayah timur Indonesia.
Dan 7 kali kita meraih.
Kota bersih. Ya, di
Terindah di wilayah timur.
Sehingga kabupaten kabupaten lain mereka belajar.
Di Kota Jayapura bagaimana kita menata kebersihan.
Tahun 2022 merupakan tahun terakhir dari periode kedua.
Benhur Tomimano menjabat Wali Kota Jayapura.
Selama satu dekade, Ben Hur yang merupakan anak asli Jayapura ini.
Mampu membawa perubahan besar pada kota kelahirannya.
Lima program prioritas yang digagas.
Dalam visi dan misi pemerintah Kota Jayapura.
Dinilai sangat baik.
Terbukti dengan deretan prestasi yang diraih.